Udah, kamu tenang aja ya. Catherine udah tenang kok sekarang.
Kamu gak usah khawatir. Ya syukurlah. Makasih sayang ya. Ya, sama-sama.
Kamu tahu nggak? Tadi aku meluk Catherine.
Ya. Sudah semakin membaik?
Ya, aku sih sekarang cuma bisa berharap, sayang, untuk ke depannya antara kamu sama adik aku bisa.
Jauh lebih baik, bisa semakin dekat. Dan untuk ke depannya pastikan dia jadi adik kamu juga.
Pasti. Intinya dia itu kesepian. Dia itu butuh teman, udah gitu dia butuh perhatian yang lebih.
Kita harus banget kasih waktu yang banyak buat dia ya, biar dia nggak kesepian.
Ya, temenin aku juga sayang ya. Kita sama-sama mungkin sedikit ngeluluin hati dia supaya bisa lebih dekat sama kita berdua juga.
Ya. Makasih. Makasih sayang. Sama-sama.
HP lama gue di mana ya?
Masih ada nggak ya? Gak ada.
Itu sama aja kayak gue.
Nanti pasti Kak Al sama Mbak Andin berterima kasih sama gue.
Jadi gue gak dituduh pelakor lagi deh.
Kayaknya waktu itu udah siap.
Tinggal tunggu nyala.
Ger, udah dong marahnya.
Masa masih ngambek gitu sih sama kita?
Gak asik lo ah.
Tau nih si Gary udah kayak cewek aja.
Kalau ngambek lama.
Kalian tuh gak asik.
Keterlaluan tau gak?
GR dan baper sama gue.
Terus kalau dia ngejar-ngejar gue gimana?
Iya, kita tahu, Ger, kita salah.
Ya udah gini aja deh.
Mending lo langsung telepon deh si Kiki Aminarti itu.
Terus lo jelasin ke dia.
Yaudah Ger, sekarang teleponnya Ger.
Kita janji kita bakal bantu, Ger.
Ngapain sih ini Gary pakai video call segala?
Pakai baju begini pula.
Makin ketahuan dong nanti kalau Kiki.
Mumpung orangnya nggak.
Untung Kiki selalu sedia setia lip gloss.
Ya emang orang kaya nggak boleh nyapu? Kan boleh. Kenapa kok ikut campur? Ada apa? Ada perlu apa sih?
Gini, gue itu pengen jelasin sama lo, ya.
Lo tuh jangan baper dan GR sama gue. Jadi, nih si Ipul sama si Sodikin itu mereka tuh ngerjain.
Gue. Jadi mereka sabotase handphone gue. Ya mereka ngechat ke handphone lo.
Paman Kiki dari kampung. Tunggu, tunggu.
Kok manggil-manggil ayang sama dia? Ini.
Ada yang cemburu nih.
Ger, emang lo cemburu beneran?
Ih, cemburu apaan sih ya?
Cia, cia, cia, ayang Kiki pakai jaket Uya.
Nggak ada Uya, jaketnya dipakai.
Bahagia banget hati Uya ini.
Siapa juga yang pakai jaketnya situ?
Ini yang disebut mancing ikan di kali cetek.
Ikan dipancing dapat 9.
Kalau di depan Uya selalu berkata jutek.
Tapi di belakang jadi hayalan.
Ngapain sih orang cuma gitu doang.
Ya Uya.
Aida, itu loh yang disebut wanita.
Aduh, aduh, ada aja lagi.
aduh aduh ada aja lagi
Keterangan Pak Sumarno.
Sementara ini sudah cukup untuk kami tindak lanjuti.
Satu lagi, Pak.
Dari tim kepolisian untuk menjaga keamanan Pak Sumarno di rumah sakit ini.
Kita masih butuh Pak Sumarno untuk bersaksi di persidangan kan?
Sebelum waktu itu tiba.
Saya agak sedikit cemas dengan keamanan Pak Sumarno.
Dan barusan saya menemukan kerudung hitam ini.
Di depan pintu, Pak.
Yang sedang mencuri dengan perbicaraan kita.
Dan saya yakin.
Orang yang mempunyai kerudung hitam ini adalah.
Jadi Bu Elsa tadi ada di sini?
Menurut saya seperti itu, Pak.
Saya meminta kepada.
Pihak kepolisian untuk menjaga keamanan Pak Sumarno.
Karena saya yakin Elsa bisa berbuat apa aja untuk mencelakai Pak Sumarno.
Nanti kami akan koordinasi dengan tim.
Agar melakukan penjagaan ketat terhadap Pak Sumarno.
Terima kasih banyak.